Di tengah menguatnya sinyal kenaikan bahan bakar minyak, Presiden Joko Widodo pada hari ini 31 Agustus 2000.
Membagikan bantuan langsung tunai BBM kepada warga yang berada di Jayapura, Papua.
Selain itu, Jokowi juga menyebut para pekerja mendapatkan subsidi BBM sebesar Rp600.000.
Apa penekanan Bapak terkait pemanfaatan dana ini, Pak?
Agar daya beli masyarakat, konsumsi masyarakat menjadi lebih baik.
Selain pemberian BLT BBM kepada 20.600.000 penerima manfaat, juga diberikan subsidi BBM bagi para pekerja.
Juga sebesar 600.
Ribu untuk kurang lebih 16 juta pekerja.
Tanyakan ke Pak Gubernur, Pak Anu, saya belum mendengar. Pak Bupati, ya, atau Kapolda. Ya.